Sebelum pandemi, dunia penerbangan sedang menikmati masa keemasannya.
Hal ini terlihat dari jumlah penumpang pengguna pesawat di seluruh dunia yang terus meningkat.
Statistika revenue aviasi dunia mencatat,
Tahun 2019, industri ini menembus revenue hingga 838 miliar dolar Amerika.
Atau setara dengan 12,3 triliun rupiah. 2020.
Seharusnya ditargetkan menembus angka 872 miliar dolar Amerika.
Namun, di trimester kedua tahun ini angkanya menurun bahkan hingga 419 miliar dolar Amerika.
Dan 2020 mendarat.
Pandemi, langit pun sepi.
Hampir 8 juta penerbangan dibatalkan antara Januari hingga Juli.
Ribu pesawat seluruh dunia di grounded.
Hingga badai PHK semakin kencang.
Levels. And domestic travel is picking up in some
Market, but it's not enough to sustain the industry.
So this crisis is threatening 4.8 million aviation jobs. But
The rupture in global air connectivity puts at risk a further 41.2 million jobs.
Menurut skenario salah satu
Jumlah penumpang akan tetap minus hingga Maret 2021.
Pemulihan ke kondisi pra-pandemi baru bisa tercapai pada 2025.
Pandemi COVID-19 mengukir sejarah baru di dunia industri penerbangan global.
Termasuk di Indonesia.
Penurunan penerbangan mencapai.
Di mana sekitar 9 miliar penumpang seluruh dunia tidak bisa melakukan perjalanan udara sama seperti tahun 2019 ke belakang.
Di Indonesia, Soekarno-Hatta yang menjadi salah satu bandara tersibuk di Indonesia.
Pun tidak bisa mencapai target 60 juta penumpang dalam satu tahun ini.
Kondisi serupa juga terjadi di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Hanya penumpang yang mengantungi syarat lengkap dapat melakukan perjalanan udara.
Sesuai yang tercantum di Peraturan Pemerintah Nomor 25 Tahun 2000.
Kebijakan restriksi perjalanan orang di transportasi udara pun tak lepas dari revisi.
Kementerian Kesehatan dan gugus tugas ya, tentunya kami berkonsultasi juga dengan kementerian dan lembaga tersebut.
Nah, keputusan ini diambil.
Melalui sebuah proses gitu ya.
Karena ini penting dilakukan untuk mengantisipasi pergerakan massa.
Nah, kemudian dalam waktu
Berlakunya sebenarnya sampai dengan 31 Mei 2020 ya.
Sesuai dengan 7 hari setelah Lebaran kan?
H+7 setelah Idul Fitri.
Namun kemudian setelah kita melihat situasinya yang memang kelihatannya masih belum kondusif.
Diperpanjang lagi sampai tanggal 7 Juni.
CEO anyar maskapai plat merah yang baru menjabat satu bulan ini langsung dihadapi pandemi.
Jutaan jadwal penerbangan dibatalkan terlihat pada bulan Maret.
Penurunan permintaan pun terlihat di bulan Mei.
Nah, dana itu memang kita gunakan, akan gunakan.
Kalau nanti datang masuk untuk memperbaiki operasional kita ke depan.
Ya, kita mengajukan proposal ke mereka, ke pemerintah.
Kita mengajukan kepada pemerintah juga inisiatif-inisiatif kita.
Memang ada asumsi-asumsi yang kita taruh dalam situ.
Dan kita katakan sama pemerintah, ini asumsi loh.
Tapi kita convince, misalnya asumsinya adalah.
Saya contoh bahwa kita akan fokus ke domestik.
Itu clear, itu bukan asumsi dan strategi itu.
Tapi yang kedua adalah asumsinya tahun depan itu.
Sebelum COVID. Belum selesai soal angka penurunan penumpang yang terjun bebas.
Serta kerugian dan dana talangan.
Menurunnya trafik penerbangan berarti ada pesawat yang terpaksa harus di-grounded.
Tapi kalau kita lihat pada saat April, Mei,
Itu pesawat yang di grounded di Bandara Soekarno-Hatta.
Yang terbesar itu sudah kurang lebih.
di angka mendekati 120 pesawat.
Tetapi kalau kita lihat minggu terakhir di bulan Agustus.
Kami terus memonitor pesawat-pesawat yang masih belum bergerak.
Itu sudah turun cukup banyak.
Hanya tersisa tinggal sekitar 70 pesawat saja.
Prolonged inspection ini dilakukan tentunya dalam semua aspek keselamatan pesawat.
Kemudian ada juga landing gear area.
Ya, roda pendarat pesawat.
Kemudian juga ada cabin maintenance-nya.
Seperti kita berada sekarang dalam cabin kompartemen ini.
Industri penerbangan merupakan salah satu industri yang cukup kompleks dari berbagai aspek.
Tidak ada satupun perusahaan.
Penerbangan dunia yang siap menjawab tantangan pandemi sampai hari ini.